Lagi. Aduh, aduh, aduh.
Kenapa sih lu? Aduh.
Ya lagian ini kenapa nyangkut di sini?
Ya udah bentar-bentar gue lepasin dulu.
Dan lu jangan pikir macam.
Ibu boleh memilikinya.
Mengganti ongkos mencarinya sebesar.
Ya nggak apa-apa.
Ini saya ada 5 juta.
Saya boleh lihat?
Saya ingin tahu seperti apa dia sekarang.
Mas pasti punya fotonya kan?
Saya tidak bisa memberi lihat.
Saya ini tidak bodoh, Bu.
Karena bisa saja ibu sudah melihat wajahnya.
Dan ibu menyuruh orang lain.
Untuk mencari anak ibu.
Karena ibu sudah melihat wajahnya.
Berterima kasih kepada saya.
karena saya sudah mengembalikan
Saya sudah mengembalikan.
Gelang berharga itu kepada ibu.
Ya, Ibu hanya mengganti ongkos mencarinya sebesar 5 juta.
Baik, Bu. Saya akan memberi kabar kepada Ibu secepatnya.
Saya permisi dulu.
Cari duit.
Ini dia nih gambar gelangnya.
Kirim aja sekarang.
Udah gue kirim.
Hebat bener nih Pak Bos nih.
Persis banget sama aslinya.
Gak sia-sia modal.
Keluar 2 juta.
Dapat 15 juta.
Bapak udah pulang?
Anakku yang hilang seperti apa dia sekarang?
Aku udah gak sabar lagi untuk segera memeluknya.
Jangan gerasak gerusuk kayak gitu.
Sini atuh, Neng.
Itu si Dina diobatin.
Mama bener-bener gak peduli sama aku.
Meskipun tangan aku luka kayak gini.
Apa Mama ada masalah?
Lagi pada ngapain nih kumpul semua di sini?
Syukur Mas sudah pulang.
Tangan kamu kenapa tuh?
Sama aku dulu.
Aku ada berita baik.
Mama bener-bener gak peduli sama aku.
Udah atuh Neng Dina.
Kan masih ada Iis.
Sama Bi Atun yang nemenin.
apaan sih ini
eh kenapa sih lu
Ini kenapa nyangkut di sini?
Gue lepasin dulu.
Nyangkut di jaket gua.
aduh kak aida
Makanya centil sama suami orang.
Lu kasih tau dia dong.
Pakai nempel di jaket gua.
Punya rambut panjang tuh diikat.
biar gak kemana mana
Punya hati tuh diiket.
Biar nggak ke mana-mana.
Hubungannya hati sama rambut apa, dak?
udah gue ganti baju dulu ah
Ngejar-ngejar suami aku terus?
gue pergi dulu ya
hei mau ngapain
Lagi.
Sangkutin aja semua gitu.
Aduh, padahal aku kan mau tanya laptop.
Pasti diambil sama Bang Kohar.
Aku barusan ketemu sama orang, namanya Bagas.
Dan dia bilang.
Dia sudah menemukan anak kita, Mas.
Bukannya kita sering ditipu ya?
Sama orang-orang yang udah pernah mengakuin untuk nemuin anak kita.
Tapi mana buktinya sampai sekarang? Nothing kan?
Terus sampai sekarang kamu masih percaya gitu sama mereka?
Udahlah mah, kita tuh gak usah terlalu banyak berharap sama mereka.
Yang ini beda, Mas.
Orang itu kasih ini ke aku.
Kita beli ini sebelum anak kita lahir.
Dan aku sendiri yang pasangkan.
Sebelum anak kita diculik di rumah sakit waktu itu.
Tapi kan kamu sendiri kan yang foto gelang ini untuk kamu sebarin ke orang-orang yang kamu tugasin untuk mencari anak kita, iya kan?
Kan bisa aja ini dipalsuin gelangnya, Mah.
Ma, kamu kan tahu, di luar itu banyak sekali penipu-penipu.